Tepatnya di Ananas Resto, salah satu penyedia makanan nasi campur Manado halal.
Kang Ernest sendiri merupakan generasi ketiga.
Dua-duanya sama sih cara mainnya kayaknya.
Oleh karena itulah kita tetapkan sebenarnya harga tertinggi itu dengan harapan tentunya.
Kemudian dari tadi saya sampaikan realisasi DMO juga mengalami penurunan.
Produsen memilih kayu bakar karena sejumlah alasan.
Dan juga Menteri Perdagangan untuk masalah impor dan juga pangan.
Prestasi BUMN terus proyek strategi nasional tetap didorong.
Terima kasih. Selamat malam, Pak Dubes.
Kita memerlukan data seperti ini untuk mencek selalu ya apakah sudah aman untuk kita keluar.
Ada pula ular yang melilit di tower pemancar sinyal WiFi.
Anaknya keluar rumah untuk melakukan aktivitas.